Ini gue mau menguji modal dengkul lo.
Permasalahan atau isu apa yang lo temukan, problem?
Kalau dari anak muda merasa cari kerja sulit.
Teman-teman generasi muda yang lulusan SMK, lulusan SMA gitu ya.
Aku tanya, pernah dengar Balai Latihan Kerja nggak?
Balai Latihan Kerja tuh ngajarin berapa skill yang bisa segera diserap dunia kerja.
Tapi kalau di situ kita seminggu pelatihannya di arah Ciracas atau Pasar Rebo gitu.
Atau juga ada yang komplain, "Bang, ini kalau mau dapat kerja mesti setor ordal."
Jadi buat teman-teman yang jadi pekerja
Kontrak 6 bulan setahun pun harus setor ke orang dalam.
Gue nggak tahu kalau sektor publik atau negeri gimana ya.
Udah store orang dalam, bayar seragam segala macam.
Berarti kan keuntungannya kecil banget ya.
Sama ibu-ibu terutama kebanyakan ngerasa KJP sekarang kok kena sunat ya.
KJP dulu lebih banyak benefitnya, sekarang lebih sedikit.
Ya, sama harga sembako udah pasti lah selalu. Pak.
Harga sembako naik nih, beras naik, itu semuanya naik.
Tapi ya buat gue pekerjaan sama pendidikan tuh penting ya.
Sama pendidikan itu sistem penempatan siswa juga kurang adil ya. Zonasi.
Karena konsekuensi dari pilihan kebijakan yang diambil Pemprov DKI.
Untuk mengatasi permasalahan kursi yang terbatas.
Ya udah deh, diprioritasin sama yang lebih tua dulu.
Jadi misalnya lo punya anak, anak lo umur 7-8 tahun.
Ya udah dia diprioritasin dulu gitu.
Mungkin anak yang umur 7 tahun lebih pintar jadi kalah gitu.
Mungkinkah Rian berinvestasi untuk
Meskipun tidak berada di jalur legislatif.
Tapi tetap konsisten menyuarakan tadi isu-isu tadi di dapil tersebut.
Dengan Rian ada di Golkar, masa nggak punya aksesibilitas sih?
Lebih pengen bikin itu ya, pelayanan hukum.
Ya, misalnya teman-teman ngerasa Undang-Undang ITE nih.
Atau cara daftar tanah gimana gitu.
How-nya kan karena ya gue butuh orang.
Mungkin Rian akan kembali ke dapil yang sama.
Mungkin jalan modal dengkul bisa dimulai dari
Evaluasi mungkin buat seorang modal dengkul harus.
Gue diminta di Jakarta Utara dulu.
Dengan satu dua alasan gue memutuskan.
Gue mendingan di Jakarta Timur gitu. Jakarta Timur.